Setelah sempat viral karena arogan di jalan.
Akhirnya pengemudi mobil Fortuner dengan plat TNI palsu.
Yang mengaku adik seorang jenderal ditangkap polisi.
Pengendara mobil yang ditabrak melapor ke polisi.
Karena pelaku tidak menunjukkan itikat baik.
Pengendara mobil Fortuner yang viral karena bersikap arogan.
Dan cekcok dengan pengendara lain di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Akhirnya ditangkap dan resmi jadi tersangka.
Tersangka ditangkap di rumahnya di wilayah Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Pengendara mobil yang ditabrak melaporkan pemilik mobil Fortuner.
Ke Bareskrim Polri karena pelaku tidak menunjukkan itikad baik.
Pelapor menyerahkan sejumlah barang bukti ke polisi.
Berupa video viral dan tanda kepemilikan kendaraan.
Kita baru saja menerima surat tanda terima laporan polisi.
Sudah terima laporan polisi.
Kita melaporkan seseorang yang diduga ya telah melakukan.
Dugaan tindak pidana melanggar pasal 170 KUHP.
Sementara pemilik mobil yang ditabrak menyebut
Pengendara Fortuner yang melaju di bahu jalan menyerempet mobilnya.
Di res area kilometer 57 Tol Jakarta Cikampek pada 10 April lalu.
Saat korban meminta pertanggungjawaban, terjadi cekcok.
Dan pelaku lantas mengaku sebagai adik seorang jenderal TNI.
Menurut korban, saat hendak meninggalkan lokasi,
Pelaku sengaja menabrak mundur mobilnya.
Mobil Fortuner ini juga mendadak potong masuk ke kanan gitu.
Dia langsung potong masuk kanan dan akhirnya.
Saya coba minta penjelasan.
Tapi ya itu dia malah nyalahin saya duluan dan bilangnya.
Kamu yang nabrak duluan, kamu yang nabrak duluan gitu loh. Nah, terus.
Akhirnya setelah itu udah dia maju ke depan mobil saya.
Dia rem mendadak, saya kira kita mau turun.
Tapi ternyata dia malah nabrak mobil mundur gitu loh.
Ya itu maksudnya kebetulan di dalam mobil kita ada anak kecil.
Mabes TNI juga turut menyelidiki kasus ini.
Melalui pesan tertulis, Kepala Pusat Penerangan TNI.
Saat ini lagi diperiksa di Polda.
Nomor registrasi pelat dinas yang digunakan yang bersangkutan adalah palsu.
Nanti dikabari ya setelah selesai pemeriksaan semuanya.
Sementara, Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Kombes Ade Ary Syam Indradi juga membenarkan.
Pengendara mobil Fortuner berplat TNI palsu.
Benar, sudah diamankan dan sedang dilakukan pendalaman.
Demikian Kombes Ade Ary Syam Indradi.
Seperti yang kami kutip dari kompas.com.
Tersangka kini dijerat dengan pasal 263 KUHP.
Tentang pemalsuan surat dengan ancaman pidana maksimal 6 tahun.